Lebih dari satu bulan konflik kemanusiaan yang menimpa warga etnis Rohingya di Myanmar.
Gelombang pengungsi terus berdatangan.
Saat ini ada lebih dari 519 ribu jiwa etnis Rohingya yang tiba di Bangladesh.
Dan menempati sejumlah kamp pengungsian dengan kondisi seadanya.
Tragedi kemanusiaan di Rakhine State, Myanmar membuat ratusan ribu warga etnis Rohingya.
Harus keluar dari negaranya dan menyeberangi perbatasan menuju Bangladesh untuk mengungsi.
Kini jumlah mereka di Bangladesh terus bertambah setiap harinya.
Jumlah warga etnis Rohingya hingga 11 Oktober 2017 mencapai 519.193 jiwa.
Kebanyakan dari mereka merupakan warga Rohingya yang berasal dari wilayah Sittwe dan Maungdaw, Rakhine, Myanmar.
Saat ini saya berada di salah satu kamp pengungsian yang berada di negara Bangladesh. Ini adalah pengungsian Thaingkhali yang berjarak sekitar 40 km dari pusat kota Cox's Bazar yang menjadi tempat utama pilihan warga Rohingya.
Yang pindah dari Myanmar, menyeberangi Sungai Naaf, dan mereka akhirnya tinggal di sini.
Bisa dilihat kondisi mereka saat ini seperti apa.
Jika dilihat di kanan kiri saya, mereka hanya tinggal di tempat seadanya yang terbuat dari topangan bambu saja.
Yang diikatkan dengan tali dan beratapkan dan juga berdindingkan terpal.
Bisa dibayangkan cuaca ataupun udara di sini begitu lembab pada siang hari.
Tentu ini akan sangat terasa panas sekali.
Cuaca di kawasan Bangladesh juga sedang memasuki musim hujan.
Sehari-hari hujan di sini turun dan tentu itu akan mengakibatkan bocor di dalam tenda-tenda pengungsian mereka.
Yang bisa mengganggu aktivitas mereka di dalam tempat tinggal mereka yang sementara ini.
Dan di kamp pengungsian Tangkali ini ada tiga titik yang terdiri dari tiga bukit.
Bisa dilihat di sekeliling saya.
Begitu luas sekali dengan luasan sekitar 3 km persegi.
Di sini ada sekitar 50.
Ribu warga Rohingya yang tinggal, dan itu mereka sudah tinggal baik sebelum tanggal 25 Agustus 2017 di Rakhine State.
Dan mayoritas setelah tanggal 25 Agustus 2017 lalu, mereka akhirnya menempati kawasan ini.
Dan sekarang setiap hari terus bertambah jumlahnya dan belum diketahui apakah nantinya tempat ini.
Akan dijadikan sebagai salah satu tempat untuk dibangunnya shelter yang lebih baik ataupun lebih manusiawi untuk tempat tinggal mereka.

Tangkhali merupakan salah satu dari 12 camp yang ada di Cox's Bazar.
Kamp pengungsian Tanghali juga masuk ke dalam tiga pengungsian terbesar di Bangladesh setelah Kutupalong dan Balukhali.
Butuh waktu 2 jam lamanya untuk menuju ke kamp pengungsian ini dari pusat kota Cox's Bazar.
Semakin padatnya pengungsi dan ramainya angkutan bantuan yang datang, membuat jalur menuju lokasi menjadi padat dan pendistribusian bantuan pun menjadi sedikit tersendat.
Jiwa anak-anak pengungsi Rohingya terus menjadi yatim piatu pasca tragedi kemanusiaan yang menimpa tempat asal mereka di Rakhine State, Myanmar.
Kini sebagian kecil dari mereka sudah mendapatkan tempat yang layak di penampungan anak-anak yatim piatu Rohingya.
Sekolah Islam Al-Hadarah Pandua, Chittagong misalnya, menjadi salah satu lokasi penampungan anak-anak yatim piatu Rohingya di Bangladesh.
Di lokasi ini terdapat sekitar 300 jiwa anak-anak Rohingya yang dibagi dalam dua asrama, putra dan putri.
Mereka berasal dari berbagai daerah di Rakhine dan tersebar dari sejumlah kamp pengungsian yang ada di Cox's Bazar.
Dalam waktu dekat, sekitar 700 anak-anak yatim piatu pengungsi Rohingya akan dibawa kembali ke sini untuk mendapat pendidikan dan bimbingan pasca trauma.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di distrik Pandua, Chittagong, Bangladesh.
Albi, bagaimana kondisi para pengungsi Rohingya di sana?
Ya, selamat sore Putri. Jika menanyakan bagaimana kondisi dari warga etnis Rohingya yang berada di pengungsian yang tersebar di 12 kamp pengungsi di Bangladesh.
Memang sampai saat ini mereka masih menunggu kepastian dari pihak pemerintah Bangladesh, pemerintah Myanmar, dan juga pihak dari PBB sendiri terkait dengan nasib mereka nanti ke depannya.
Saat ini ada sekitar 519 ribu jiwa.
Warga etnis Rohingya yang tersebar di 12 kamp tersebut, di mana ada 3 kamp terbesar yang ada di Bangladesh, khususnya di kota Cox's Bazar sendiri, yaitu kamp pengungsian Kutupalong, lalu ada Tangkali dan juga Balukali.
Dan untuk hari ini Putri, saat ini saya tidak berada di kamp pengungsian.
Saat ini saya berada di tempat penampungan anak-anak yatim piatu yang merupakan anak-anak dari Rohingya sendiri, di mana di sekitar saya saat ini merupakan anak-anak yang memang sudah berada di kawasan ini sejak tahun 2000.
Dan juga nanti pada.
Akhirnya anak-anak yang kemarin baru juga melintasi perbatasan dengan keluarganya ataupun dengan sebatang kara juga akan dibawa ke sini untuk mendapatkan pemulihan pasca trauma dan juga pendidikan.
Di mana di sini sebanyak 300 anak-anak yatim piatu sudah, di mana UNHCR sendiri selaku Komisi Tinggi dari PBB sendiri terkait dengan kepengungsian mencatat bahwa ada sekitar 14.000 anak-anak yatim piatu.
Yang tersebar di sejumlah
Pengungsian yang ada di Bangladesh sendiri, di mana beberapa di antaranya sudah dibawa ke sini dan nantinya sekitar 700 anak-anak lainnya yang merupakan baru saja melintas setelah kejadian konflik kemanusiaan 2017 lalu akan kembali dibawa ke sini.
Dan memang saat ini tempat ini merupakan bangunan tua, tetapi bisa dikatakan jauh lebih nyaman jika dibandingkan mereka harus tinggal di kamp pengungsian.
Di sini mereka bisa mendapatkan segala macam fasilitas seperti tempat tidur dan juga adanya.

Tetapi meski begitu masih banyak sekali kekurangan yang dimiliki oleh tempat ini sendiri, seperti misalnya kegiatan belajar mengajar mereka belum bisa dilakukan secara optimal. Dan hari ini sebenarnya hari Jumat jika di Bangladesh merupakan hari libur nasional.
Jika memang nasional dilakukan pada hari Minggu, tetapi di Bangladesh sendiri dilakukan pada hari Jumat dan aktivitas di sini masih tetap.

Dan untuk menangani adanya sekitar 300.
Warga, 125 guru yang juga didatangkan untuk memberikan pendidikan dan juga pembimbingan terhadap traumatis yang mereka alami.
Dan mereka guru-guru ini juga berasal dari warga Rohingya yang memang didanai oleh pemerintah sini dan juga sejumlah lembaga kemanusiaan yang ada.
Seperti misalnya dari internasional dan juga dari Indonesia seperti Aksi Cepat Tanggap yang memang memberikan bantuan-bantuan untuk anak-anak yang tinggal di sini.
Dan memang jika misalnya kita bahas terkait dengan masih adakah warga etnis Rohingya yang terus berdatangan dari Myanmar menuju ke Bangladesh.
Sampai saat ini pun terhitung sedikitnya dalam satu hari ada sekitar 400 sampai dengan 500 orang yang melintasi border ataupun perbatasan dari Myanmar menuju ke Bangladesh.
Baik, baik. Terima kasih Albi Pratama, informasinya sangat komprehensif dari Bangladesh.